Atas nama Tubagus Muhammad Jodi Pramasetya mengucapkan permohonan maaf sebesar-besarnya kepada kedua korban khususnya.
Umumnya kepada masyarakat Indonesia.
Kejadian ini. Saya berharap tidak ada kejadian seperti ini lagi.
Endang Ayah Tubagus Jodi, sopir mobil dalam kecelakaan yang menewaskan Vanessa Angel dan suaminya Bibi Ardiansyah.
Pada Senin pagi meminta maaf atas nama putranya.
Kepada detik.com, Ayah Tubagus Jodi berharap agar kejadian seperti ini tidak terulang kembali.
Ia juga berpesan kepada para pengemudi untuk bijak saat itu.
Ia juga berpesan kepada para pengemudi untuk bijak saat berkendara.
Sementara itu, pasca ditetapkan sebagai tersangka dalam kecelakaan tunggal sopir Vanessa Angel.
Tubagus Jodi hingga kini masih mendekam di sel tahanan Polres Jombang.
Tubagus Jodi menjalani penahanan.
Selama 14 hari ke depan sembari menunggu kelengkapan berkas yang saat ini dikumpulkan tim penyidik Satlantas Polres Jombang.
Kasat Lantas Polres Jombang AKP Rudi Purwanto mengatakan,
Hari ini tim akan segera melakukan pengiriman berkas kepada para penyidik.
Tim ahli terutama dari pemegang lisensi mobil akan mengecek kembali kendaraan korban.
Guna mengetahui seluruh data kecepatan dan fungsi seluruh mobil serta fungsi airbag dan lain-lainnya.
Dan ini kan tahun 2018.
Di dalam mobil ini apa dicek semuanya.
Mulai dari rodanya, mulai dari airbagnya, kecepatannya, semua akan terbaca di situ.
Artinya untuk melengkapi berkas penyidikan. Betul sekali.
Peristiwa kecelakaan tunggal yang menewaskan Vanessa Angel dan suami terjadi di Tol Jombang pada Kamis 4 November lalu.
Selain menewaskan keduanya, kecelakaan itu juga melukai tiga orang lainnya termasuk anak Vanessa, Gala Sky.
CNN Indonesia.